Warung Kopi Solong di Banda Aceh masih ramai didatangi pengunjung.
Berdiri sejak 1974 masih mempertahankan suasana warung kopi tradisional Aceh.
Selain suasana, warung kopi ini juga masih mempertahankan racikan kopi khas Aceh.
Bubuk kopi Solong berasal dari biji kopi robusta pilihan yang didatangkan langsung dari petani di beberapa daerah di Aceh.
Selain kopi, Sanger juga jadi incaran pelanggan.
Pengunjung dapat melihat langsung barista meracik dan menyaring kopi.
Harga kopi yang ditawarkan di sini mulai dari Rp7.000 hingga Rp19.000.
Sambil mencicipi kopi dan sanger, pengunjung juga bisa menyantap berbagai kue tradisional.
Maksudnya kalau sekarang walaupun banyak kafe di luar, Solom tetap menawarkan ciri khas dia.
Jadi maksudnya kearifan lokalnya tetap terjaga.
Kalau mie Solo ini ada khas lah rasanya.
Ada khasnya gitu. Jadi ke mana pun rasanya kalau kita ke mana-mana, kalau nggak ke Banda Aceh, kalau nggak ke Solo, nggak enak rasanya gitu.
Awalnya warung kopi milik Muhammad Saman ini bernama Jasa Ayah.
Namun, para pelanggan memanggil pemilik warung dengan sebutan Solong.
Itu bermula dari orang tua saya, itu Bapak Haji Muhammad.
Atau panggilan kerennya Sorong. Maka kedai kopi ini menjadi.
Jika hendak merasakan kopi bercita rasa Aceh, Anda bisa mengunjungi warung kopi di depan Masjid Baitul Salihin Ulee Kareng.
Ibnu Hajar, Banda Aceh.